Kita beralih ke informasi selanjutnya, sebanyak 16 jenazah korban kelompok kekerasan bersenjata di Kabupaten Nduga, Papua.
Tiba di Pangkalan TNI Angkatan Udara Maros, Sulawesi Selatan.
Usai diserahkan kepada keluarga, jenazah akan dibawa ke daerah asal masing-masing di Makassar, Toraja, dan Sumatera Utara.
Istaka Karya juga menjamin proyek akan dilanjutkan dengan pengawalan pasukan TNI Polri.
Setelah rombongan Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto tiba di Pangkalan TNI Angkatan Udara di Maros, Sulawesi Selatan.
Selanjutnya rombongan pengangkut jenazah korban kekerasan bersenjata di Nduga, Papua pun tiba.
Ke-16 jenazah ini didampingi sejumlah keluarga yang turut berangkat dari Timika, Papua.
Diangkut menggunakan pesawat Hercules C-130 milik TNI AU.
Setelah diturunkan, satu persatu jenazah kemudian dipindahkan ke dalam ambulans.

Jenazah diturunkan di Makassar sebelum diberangkatkan ke Kabupaten Tana Toraja dan daerah lainnya di Sulawesi Selatan.
Sedang dua jenazah lainnya akan diterbangkan ke Jakarta sebelum dibawa ke Medan, Sumatera Utara.
Sejumlah keluarga korban tak kuasa menahan tangis saat satu persatu jenazah kerabat mereka diusung menuju ambulans.
Serah terima jenazah kepada keluarga ini dihadiri sejumlah anggota TNI Polri.
Perwakilan PT Istaka Karya, dan deputi dari Kementerian BUMN.
Perwakilan Kementerian BUMN menjamin pelaksanaan proyek.
Jalan dan jembatan di lokasi tersebut akan terus dilanjutkan sesuai target.
Di mana proyek tersebut diperkirakan rampung pada Desember 2019 mendatang.
Namun penanganan pembangunan kali ini akan melibatkan pasukan gabungan TNI Polri di lokasi.
Untuk mencegah terulangnya aksi penyerangan serupa.
Kami rapat bersama Panglima dan juga Wakapolri.
Arahannya adalah Presiden menginginkan proyek ini harus jalan terus.
Jadi mulai minggu depan akan dilanjutkan.
Tetapi pola kerjanya itu akan lebih di-improve lagi.
Di mana ada pendampingan langsung dari TNI Polri bersama-sama dengan Istaka maupun yang kontraktor lainnya.
Untuk meneruskan proyek itu.